Kamis pagi, Wulan Guritno memenuhi panggilan dengan mendatangi gedung Bareskrim Mabes Polri.
Wartawan yang telah menunggu kedatangan Wulan mencoba mewawancarainya, namun ia langsung bergegas masuk gedung.
Pemanggilan ini merupakan yang kedua kalinya.
Sebelumnya, pada 7 September lalu, Wulan juga dipanggil namun berhalangan hadir lantaran sakit.
Setelah hampir 7 jam menjalani pemeriksaan, Wulan Guritno keluar dari gedung Bareskrim pada Kamis petang.
Ia mengatakan bahwa kedatangannya ke Bareskrim karena bertanggung jawab untuk memenuhi panggilan klarifikasi kepada polisi.
Teman-teman media, aku hari ini seneng banget bisa bertanggung jawab memenuhi panggilan untuk klarifikasi.
Dan aku seneng banget dikasih ruang untuk klarifikasi.
Dan pasti aku berterima kasih banget.
Dengan tim penyidik dari Bareskrim Cyber.
Dan aku juga terima kasih buat teman-teman media yang setia menunggu aku.
Sekarang aku udah harus ke pekerjaan berikutnya.
Wulan Guritno dilaporkan Asosiasi Lawyer Muslim Indonesia atas dugaan promosi judi online.
Ketua Umum Asosiasi Lawyer Muslim Indonesia atau ALMI, Zainul Arifin berharap.
Agar penyidik Bareskrim Polri untuk tidak ragu.
Dalam penyelidikan agar tidak ada tumbang pilih.
Karena kalaupun ini terkesan, dikhawatirkan terkesan bermain-main.
Maka penting kami sebagai ALMI untuk hadir mempertanyakan progres dari kawan-kawan penyidik.
Karena banyak pendapat-pendapat dari kawan-kawan netizen mengatakan.
Kenapa selegram biasa itu diproses, kenapa yang artis besar tidak diproses?
Maka kami memiliki rasa tanggung jawab moral untuk mengupdate itu.
Atas kejadian ini, Wulan Guritno juga menjadi trending di media sosial.
Lantaran malah diusulkan menjadi duta anti judi online.
Dilansir di cnnindonesia.com, selain Wulan Guritno, pihak kepolisian akan memanggil publik figur lainnya.
Yang dinilai mempromosikan situs judi online.
Tim Liputan CNN Indonesia.